Kita ke informasi lainnya, terdakwa kasus dugaan korupsi bantuan sosial COVID-19.
Sekaligus mantan Menteri Sosial Juliari Peter Batubara.
Menghadapi sidang tuntutan hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Untuk memantau langsung agenda pembacaan tuntutan dari terdakwa kasus korupsi bansos tersebut,
Kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan di sana.
Selamat siang Iwan, hingga pukul 12.02 hari ini.
Apakah tuntutan sudah dibacakan oleh jaksa penuntut umum?
Ya, baik, terima kasih Sarah.
Dan sebenarnya sidang baru saja dimulai, baru sekitar 5-10 menit yang lalu dimulai.
Karena memang dijadwalkan, memang awalnya dijadwalkan sidang berlangsung sekitar pukul 10.
Namun kemudian molor begitu dan kemudian baru berlangsung pada sekitar 5-10 menit lalu.
Dan sidang sendiri dilakukan secara campuran begitu.
Jadi untuk terdakwa Juliari Batubara itu berada di tahanan KPK.
Dilakukan secara online dengan hakim yang berada di Pengadilan Tipikor di Jakarta Pusat ini.
Ada juga beberapa perwakilan dari jaksa dan dari penasihat hukum yang juga hadir secara langsung di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ini.
Namun untuk terdakwanya sendiri berada di tahanan KPK dan bisa mendengar langsung dari tuntutan dari jaksa.
Dan karena sidangnya baru saja berlangsung, kami sendiri belum mendapatkan informasi.
Berapa banyak atau berapa besar tuntutan yang akan dilanjangkan oleh pihak kejaksaan dari KPK?
Begitu untuk kasus yang dialami oleh Juliari Batubara.
Tapi sebagai gambaran.
Saja pada.
Pada sidang-sidang sebelumnya bahwa Juliari ini didakwa oleh jaksa penuntut umum dengan pasal-pasal berlapis.
Di antaranya pasal 11, pasal 12, dan pasal 18 Undang-Undang Tipikor.
Di mana untuk tuntutan untuk ancaman hukumannya untuk pasal 12 sendiri itu adalah minimal 4 tahun dan maksimal 20 tahun penjara.
Dan denda yaitu sebanyak minimal 200 juta dan maksimal 1 miliar rupiah.
Sementara untuk pasal 11 yaitu ada ancaman hukumannya yaitu minimal 1 tahun penjara.
Dan maksimal 5 tahun penjara.
Tetapi kemudian pihak dari kejaksaan juga, dari jaksa penuntut umum juga melakukan penambahan dakwaan tambahan.
Dengan pidana tambahan di pasal 18.
Di mana pasal 18 ini nantinya jika dikabulkan oleh hakim, dakwaannya tuntutannya dikabulkan oleh hakim.
Yaitu ancaman hukumannya adalah perampasan dari harta dari terdakwa Juliari Batubara.
Dan termasuk perampasan ini adalah untuk perampasan dari harta perusahaan milik.
Juliari Batubara. Seperti itu, Sarah.
Baik, selanjutnya dalam kasus ini Juliari bukan satu-satunya tersangka.
Ini apakah dalam hari ini juga akan diselenggarakan sidang tuntutan untuk tersangka lainnya, Iwan?
Untuk tersangka-tersangka lainnya seperti biasanya tentu nantinya akan dilakukan persidangan secara terpisah.
Atau tuntutan secara terpisah begitu.
Karena untuk hari ini memang khusus untuk Juliari Batubara saja.
Dan sekedar mereview kasusnya pada beberapa waktu lalu.
Jaksa penuntut umum juga membagi kasus penyuapan yang dilakukan oleh
Diduga dilakukan oleh Juliari ini menjadi tiga bagian.
Yaitu pertama adalah kasus suap yang dilakukan.
Diserahkan dari Harifan Sidabuke, kemudian juga ada itu sebesar 1,2 miliar rupiah.
Dan kemudian juga ada kasus suap dari Dirut PT Tiga Pilar yaitu Ardian Iskandar.
Sebanyak 1,9 miliar rupiah.
Dan ada juga swab dari vendor-vendor yang di mana setiap vendor itu.
Untuk pemberian bansos itu dikenakan tarif Rp10.000.
Setiap bantuan sosial yang diberikan kepada masyarakat.
Sebesar Rp10.000 dengan total nilainya yaitu sebesar 29,2 miliar rupiah.
Karena itu total semuanya yang akan didakwakan atau dituntut oleh jaksa penuntut umum.
Pada hari ini adalah sebesar 32,4 miliar rupiah.
Jumlahnya cukup fantastis karena memang ini adalah bantuan sosial.
Yang melingkupi seluruh di bagian seluruh Jabodetabek.
Di mana memang untuk kawasan Jabodetabek sendiri.
Memang cukup banyak warga yang mendapatkan bantuan sosial seperti itu.
Dan suap itu sendiri sebenarnya tidak langsung diterima oleh Juliari Batubara.
Menurut jaksa penuntut umum pada beberapa waktu lalu.
Jadi disebutkan bahwa suap itu diterima oleh dari pegawai Kementerian Sosial.
Di antaranya adalah Adi Wahyono dan Matius Joko Santoso.
Dan akan tetapi pada sidang-sidang sebelumnya juga disebutkan bahwa.
Dari pihak pengacara membantah bahwa Juliari menerima suap itu.
Dan mereka hanya menyatakan, mereka menyatakan bahwa Matius kemudian sengaja menyeret Juliari Batubara.
Terlibat dalam kasus ini.
Seperti itu, Sarah.
Baik, terima kasih atas laporannya koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan.
Yang melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.